Bisa halangin. Iya. Aku harus berhasil buktiin apakah dia benar-benar Indira.
Suster, sebentar, sebentar. Saya bisa minta tolong ya. Itu di sudut meja resepsionis.

Aku harus cepat-cepat kembali ke ruangan Indira. Kalau sampai Aida dan Riza ketahuan, bisa gawat. Dok, Dokter Panji, masih ingat saya?
Masa lupa sih, Dok? Yang anak saya dulu pernah ditangani dokter. Masa lupa? Oh iya. Gimana?
Apa kabar, dokter? Baik, baik, baik, baik. Kamu keluar. Keluar. Tolong! Tolong! Tolong! Keluar! Alhamdulillah, dok. Anak saya
Sekarang sehat berkat usaha dokter. Nah, padahal saya cemas sekali loh, Dok. Gimana saya? Aduh,
Sangat cemas, Dok.
Dok, atas usaha dokter. Tolong! Tolong! Tolong! Tolong! Keluar! Keluar sekarang! Tolong! Riza, kenapa kamu ada di sini? Hah? Mas, Oma mau masuk. Oma, Oma, Oma tunggu. Oma, Oma mendingan jangan masuk dulu.
Aja, Oma. Kenapa Oma harus tunggu dokter? Kamu dengar tuh, Indira teriak-teriak.
Ada apa lagi, Bu?
Ini ibu kenapa nggak berhenti-berhenti ngomong ya?
Ya Allah, mudah-mudahan Aida baik-baik saja di dalam.
Aida, dia mau bunuh aku, Oma.
Dia mau bunuh aku. Aku takut, Oma.
Enggak, Oma. Aida bukan mau ngebunuh Indira. Indira bohong, Oma. Waktu aku mau bangun, dia tahu-tahu udah mau sekap mulut aku, Oma. Kalau aku nggak sadar, pasti sekarang.
Aku takut, Oma. Indira, kamu jangan ngomong sembarangan, Ra. Oma, Oma percaya sama Aida, Oma. Aida mohon sama Oma.
Aida mohon Oma percaya sama Aida, Oma. Indira bohong, Oma. Tutup mulut kamu.
Sampai kapan kamu mau bikin masalah sama saya?
Kalau kamu tidak berniat jahat, ngapain kamu ada di kamar Indira?
Oma, Aida ada di sini karena dia mau bantu Riza. Dia mau bantu ngecek gigi Indira, Oma.
Diam kamu, Riza. Oma sudah tidak mau lagi dengar kata-kata kamu. Dengan Aida berada di kamar Indira,
Dan Indira mengatakan kalau Aida mau membunuh Indira, itu saja sudah suatu bukti.
Benar, demi Allah, Oma, demi Allah, Aida bilang itu nggak benar.
Kenapa Aida ditangkap, Bu? Apa salah Aida, Bu?
Karena waktu saya datang ke sini, Indira teriak.
Saya lihat Aida sudah ada di kamar sini.
Dan Indira mengatakan kalau Aida akan membunuh Indira.
Bu Laras, Aida nggak salah, Bu.
Aida hanya ingin mengecek gigi Indira.
Kemarin kita sudah mengecek jenazah itu.
Apa salahnya sekarang kita mengecek ulang?
Kenapa dokter masih
Belain Aida.
Dengar ya dokter.
Kalian sudah tidak ada hubungannya lagi dengan Indira.
Jadi jangan ganggu Indira lagi.
Tapi Oma, apa salahnya sih kalau kita periksa dua-duanya?
Jadi kita kan bisa mastiin kalau hasil pemeriksaan jenazah itu bukan rekayasa.
Dan kalian keluar semua.
Aida, sekali lagi kamu bikin onar.
Saya akan membuat perhitungan sama kamu.
Tapi Bularas, Aida nggak salah.
Dokter Panji, saya sebagai atasan.

Saya perintahkan supaya dokter keluar sekarang juga.
Atau saya juga terpaksa membuat dokter susah.
Dokter, udah ayo kita keluar dari sini, dokter.
Aida keluar dulu, Oma.
Mari, Bu.
aida jangan lupa untuk mencari aida